Sidang etik terhadap Inspektur Jenderal Ferdy Sambo digelar di Mabes Polri.
Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo menunjuk Jenderal Bintang 3.
Yaitu Kepala Badan Intelijen dan Keamanan, Kaba Intelkam Polri,
Komjen Ahmad Dofiri untuk memimpin sidang kode etik.
Penunjukan Komjen Ahmad Dofiri sebagai Kabaintelkam menggantikan Paulus Waterpauw.
Tertuang dalam surat telegram Kapolri nomor ST.
Tertanggal 31 Oktober.
Komjen Ahmad Dofiri berpengalaman dalam bidang SDM.
Ia lahir di Indramayu, Jawa Barat pada 4 Juni
Lulusan terbaik Akademi Kepolisian tahun 1980.
Lulusan Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian atau PTIK.
Kemudian Sespim Pol Lembang, dan Lemhanas.
Kemudian tahun 2012 menjadi Kapolres Bandung.
Kemudian Wakapolda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Disusul ia menjadi Kapolda Banten dan Kapolda DIY.